Kota Medan terkenal akan penjual durian yang buka sepanjang tahun dan tidak mengenal musim.
Makanya menyantap durian menjadi agenda wajib jika kita melancong ke kota ini.
Pertama, saya mau mencoba Si Bolang Durian. Kafe yang terletak di Jalan Sultan Iskandar Muda ini menawarkan konsep sebagai tempat nongkrong yang kekinian.
Ada ruang terbuka dan bangku yang cukup luas dan nyaman jika ingin berkumpul bersama teman maupun kerabat.
Pada setiap meja juga disediakan sarung tangan plastik untuk menyantap langsung durian dan keranjang sampah untuk menampung bijinya.
Pada etalase durian, Anda bisa memilih dan meminta ukuran buah serta bagaimana tingkat kemanisannya.
Ketika pelayan membawakannya ke meja, Anda akan diminta mencicipinya terlebih dahulu dan bisa menggantinya jika belum sesuai selera.
Warnanya yang kuning kecoklatan dan juga full dagingnya ini memenuhi ruang durennya ini tuh kayaknya udah gak sabar untuk saya santap.
Dan si bolang durian ini menggunakan
Durian dari Sibolga dan juga Sidikalang.
Jadi memang durian lokal ya.
Saya suka dengan jenis durian yang manis dan ada pahit-pahitnya di bagian akhir.
Satu buah durian yang saya santap ini beratnya 1,2 kg dan dibanderol dengan harga Rp95.000.
Nah, tak hanya buahnya, saya juga penasaran dengan es campur durian yang ada di kedai ini.
Cicipin dulu isiannya.
Ternyata ada cendol, ada agar-agar, dan juga cincau.
Semangkok es campur ini dibanderol dengan harga Rp30.000.
Kedai Sibolang Durian buka 24 jam serta menyediakan menu lainnya seperti daging durian dan durian kupas.
Belum puas dengan si bolang durian, saya penasaran dengan pulut durian Eva yang sempat viral pada tahun lalu.
Pulut durian Eva menyajikan ketan yang diberikan topping daging durian yang melimpah.
Pulut durian ini menggunakan durian ucok. Jadi kalau misalnya tidak ada durian ucok, itu mereka tidak akan berjualan. Kita langsung cobain aja ya.
Pantas saja lapak yang berada di Jalan Halat, Kelurahan Pasar Merah Barat, Medan ini selalu ramai pembeli sejak buka jam 3 sore hingga tutup jam 10 malam.
Bahkan banyak pembeli yang datang dari luar kota Medan.
Pertama kali jalan-jalan lihat ini kayak viral nih kali ya. Jadi coba-coba deh. Ternyata mantap.
Puncak antri itu jam-jam 5, setengah 6 tuh, kayak ular itu.
Emang dari dulu udah beli pulut? Iya.
Udah berapa ya? 5-6 bulan yang lalu.
Kalau yang 10 5 butir kayak 5 apa itu, tapi kalau yang 20 banyak.
Apa yang spesial, Bu?
Duriannya yang banyak.
Enak sih pulutnya.
Pemilik pulut durian Eva melanjutkan usaha yang dirintis oleh ibunya ini sejak 1996 yang awalnya berjualan di Pasar Halat Kota Medan.
Karena tak pelit dengan topping daging durian, sehari ia bisa menghabiskan 60 toples durian dengan berat masing-masing 5 kg.
Serta 60 sampai 80 kg pulut.
Duriannya ini kalau di.
Kalau sekarang ya karena durian lagi payah ini paling dapat 300-400 durian lah.
Tapi kalau sekarang ini kan durian agak payah, jadi agak kecil-kecil, jadi minta tolong sama Pak Ucoknya dikupasin.
Wangi banget duriannya.
Kata sang pemilik, topping durian yang melimpah di atas pulut ini agar pembeli tetap bisa menyantap durian dengan harga terjangkau bersama keluarga.
Seporsi kecil pulut durian Eva di atas daun pisang cuma seharga Rp10.000.
Sedangkan yang ukuran besar dibanderol cuma Rp15.000.
Pulut durian akhirnya bisa membuat saya puas menikmati durian di kota Medan.